Para penggemar K-pop khususnya NCT, EXO, Red Velvet, dan aespa pasti sudah tidak asing dengan istilah Kwangya ya.
Ya, Kwangya merupakan sebuah konsep metaverse berisikan berbagai konten para artis, mulai dari musik hingga budaya.
Dengan adanya Kwangya, para penggemar dapat masuk ke universe lain yang membuat mereka menjadi lebih dekat dengan artis idolanya.
Selain diceritakan dalam lagu dan video musik, konsep Kwangya hadir melalui lokasi pameran dan penjualan berbagai merchandise.
Oke, sekarang saya udah ada di Kwangya Store SM Entertainment, di Kwangya Universe.
Ini, eits, tapi ini bukan di Korea, tapi di Jakarta.
Nah, penasaran di dalamnya ada apa aja? Kita lihat-lihat yuk.
Sejumlah zona media display yang menayangkan konten idol K-pop langsung menyambut saya ketika memasuki lokasi Kwangya, Jakarta.
Salah satu yang menarik perhatian adalah layar besar yang menampilkan video musik mulai dari SNSD, NCT, hingga Red Velvet.
Ada juga berbagai merchandise resmi, mulai dari photocard, photobook, stiker, keyring, hingga room kit.
Wah, unik ya.
Bukan hanya itu, di sini juga ada berbagai koleksi album ataupun lightstick sejumlah grup idola K-pop.
Semuanya berada dalam satu instalasi bertema futuristik.
광야는 저희 SM Culture Universe라고 하는 SM 전체 아티스트의 세계관을 하나로 아우르는 문화적 콘텐츠를 다루고 있습니다.

kami menciptakan konten cultural universe sm yang menciptakan karya artis sm yang menciptakan karya artis sm
당연히 지금 큰 화면을 통해서 SM 아티스트의 뮤직비디오나 영상.
sejumlah penggemar pun menyambut antusias hadirnya kuangya di jakarta
있고. Sejumlah penggemar pun menyambut antusias hadirnya Kwangya di Jakarta.
Sebagai yang udah suka sama artis-artisnya SM Entertainment dari 2010, aku senang banget dong, kayak nggak usah jauh-jauh ke Korea lagi untuk dapetin merch-merchnya, untuk lihat-lihat suasana store-nya.
Karena kayak kalau ke Korea kan ya butuh biaya ya, dan di sini udah bener-bener jauh selangkah lebih dekat sih sama fans-fansnya SM Indonesia gitu.
Seneng banget, seneng sekaligus deg-degan karena di sini albumnya lengkap banget. Jadi semua album dari tahun berapa tuh ada dan dari semua grup ada.
Jadi siap-siap aja sih, dan official merchandise ini tuh biasanya kan harus jastip-jastip dulu, sedangkan ini officialnya semuanya tersedia dan edisi lengkap semua.
Sejauh ini masih Mark Lee.
Mark Lee dan Yuta.
Aku belum pernah punya album Super M, jadi aku pengen beli album Super M yang fotonya Mark.
Yang depannya Mark.
Terus banyak NCT Illicil album-albumnya yang aku belum punya juga, jadi aku pengen beli.
Terus menurut aku instalasinya apa ya? Di sini keren sih semuanya, kayak emang menggambarkan SM Kwangya gitu.
Jadi LED gede banget, terus kayak terang, ada kafenya, seru.
Lagu-lagunya udah pasti kalau yang suka K-pop suka, dan ada kayak lightstick lightstick dijadiin instalasi di bawah lantai itu keren.
Selain rak instalasi.
Berbagai merchandise dan album, ada salah satu instalasi unik, yaitu lantai kaca yang berisi sejumlah lightstick.
Nah, selain berbagai merchandise resmi SM Entertainment yang lengkap banget ada di sini, di Kwangya Store juga terdapat photo booth yang bisa dicoba langsung oleh para pengunjung.
Nah, langsung aja kita coba ke sana yuk.
Tak hanya berisi media display berbagai merchandise,
Di sini ada salah satu fasilitas yang bisa dicoba pengunjung, yaitu photobooth.
Di foto booth ini disediakan gambar para idol sebagai template hasil foto.
Pengunjung pun dapat memilih template idola favoritnya.
Nah, sekarang saya udah ada di photo booth Kwangya Store yang bisa langsung dicoba oleh para pengunjung di sini.
Caranya gampang banget dan ini tuh ada berbagai pilihan idol-idol favorit kalian.
Kalian bisa pilih, ini ada banyak.
Ada Red Velvet, ada NCT, dan Super Junior.
Nah, saya mau coba red velvet.
Setelah memilih template-nya, kemudian tinggal next.
Habis itu bergaya deh.
Dalam sekali foto, pengunjung bisa mendapat dua hasil cetakan.
Selain hasil berbentuk cetak, foto dapat dikirim melalui email pengunjung dalam bentuk file.
Setelah puas berfoto, saya lanjut ke kafe yang disediakan di Kwangya, Jakarta ini.

Kafe ini menyediakan berbagai minuman dan makanan ringan untuk para pengunjung.
Uniknya, ada beberapa menu minuman yang menggunakan nama para idola dari girl group aespa.
Seperti Karina, Winter, Gisel, dan Ningning.
Saya pun memilih minuman Aespa Karina.
Minuman ini berbahan dasar soda dengan varian rasa blackcurrant.
Co-CEO SM Entertainment Brand Marketing Hyun Joo Jin menyebut.
Kafe ini menjadi salah satu ciri khas Kwangya Jakarta.
Ia juga berharap lokasi ini dapat menjadi pusat aktivitas komunitas penggemar idola K-pop.
서울 광야는 투명 디스플레이를 활용해서 실물에 대한 이제 merchandising.
상품과 디지털로 아티스트.
이미지나 아니면은 그래픽을 활용해서 조금.
더 화려.
하고 좀 가상과 현실의 조화된 그런 걸 많이 보여준 게 특징이라면 인도네시아.
자카르타 매장은 카페테리아.
같이 있다는 점과 카페테리아를.
통해서 같이 음료수다 이런 F&B.
즐길 수가 있습니다. 그리고 저희가
준비하고 있는 것이 팬덤끼리.
와가지고 서로 포토카드도.
트레이닝을 하거나.
약간 포토카드 꾸미기 같은 거 하거나 그다음에 뭐 아티스트의 데뷔일이.
생일 같은 이벤트도 같이 즐길 수 있는 팬덤 activity를 준비하고 있습니다. 그다음에 지금 코리아 365
공하고의 협업을 통해서 SM 아티스트뿐만이 아니라 다른 K-팝 아티스트와의 이벤트나 프로모션도.
같이 준비하고 있어서 K-팝 팬덤들이 더 재밌어하거나 즐길 수 있는 공간으로 될 것 같습니다.
Selain itu, di Kwangya Jakarta ada ruang audisi global.
Ruang audisi ini digunakan untuk menjaring bakat dari luar Korea.
Untuk menjadi artis mereka.
Hal lain yang unik adalah adanya aroma Kwangya yang dipajang di antara instalasi.
Menurut Hyun Ju Jin, aroma ini dibuat dari resep rahasia dan hanya dapat ditemui di Kwangya.
Ia menjelaskan aroma Kwangya sengaja dihadirkan agar para penggemar memiliki memori tentang Kwangya.
Bukan hanya melalui tampilan, tetapi juga aroma.
Sebelumnya, Kwangya sudah dibuka di Seoul, Korea Selatan pada 17 November lalu.
Sementara itu, Kwangya Jakarta merupakan flagship store pertama yang buka di luar Korea.
Hyun Joo Jin menyatakan Jakarta dipilih sebagai lokasi kedua Kwangya.
Karena tingginya antusiasme penggemar Indonesia terhadap karya idolanya. Triana Mitayani,